Saudara, Presiden Jokowi merespons rencana Presiden terpilih mengumpulkan para mantan presiden dalam forum silaturahmi Presidensial Club.
Jokowi bilang forum silaturahmi Presidential Club untuk mempertemukan presiden terpilih dengan para mantan presiden bisa digelar 2 hari sekali.
Soal apakah Presidential Club ini akan digunakan sebagai ajang sumbang saran untuk presiden terpilih, Jokowi menyatakan hal itu hak presiden terpilih. Cek cek aman. Aman, Din? Aman. Oh ya udah. Nanti ke kiri ya. Gue diem ya.
Kata Jokowi, kalau diminta saran atau dimintai saran oleh presiden terpilih, boleh saja mantan presiden memberi usul, tapi tak boleh memberi masukan kalau tidak diminta. Aman, aman. Aman. Dipo, Bang Ocep, semua aman ya? Oke, sip, cakep.
Saya banyak berdiskusi dengan Pak Prabowo ya. Menjadi topik kami adalah ketika terjadi pergantian pemerintahan, kadang-kadang terjadi perubahan yang ekstrim to ekstrim.
Sehingga capaian dari pemerintahan pemerintahan sebelumnya tidak bisa berlanjut.
Topik diskusi. Sehingga waktu itu saya dengar sendiri Pak Prabowo sejak saat itu sering menyampaikan ide soal presidential club ya.
Yang baru kemarin juga disampaikan oleh Pak Prabowo dan Pak Daniel.
Dan ini juga bukan praktek yang langka ya, di Amerika Serikat juga ada.
Walaupun pemerintahannya apa namanya antara kubu Demokrat dengan Republik itu kan ekstrim to ekstrim sebetulnya.
Tetapi tetap saja mengakomodir mantan mantan presiden.
Berbeda latar belakang politik untuk bisa secara luas memberikan saran saran yang diperlukan oleh pemerintah yang sedang menjalankan pemerintahan saat ini.
Dan saya pikir sekarang baik sekali ya, terlepas ini sudah apa namanya ide yang lama sekali disampaikan Pak Prabowo.
Tapi semakin kontekstual, semakin relevan dengan isu isu saat ini.
Di mana kita baru saja melewati kontestasi yang cukup cukup dinamis.
Kita perlu satu langkah khusus ya seperti ini.
Supaya bisa kembali merekatkan tali silaturahim antar para pemimpin bangsa.
Oke, baik. Saya ingin ke Bung Masinton dulu.
Bung Masinton, kira-kira PDIP bagaimana melihat ini?
Ya, tentu kami menghormati dan menghargai idenya ya.
Namun kan ini perlu dielaborasi lebih jauh.
Apa sih yang dimaksud dengan apa?
Presiden Club tadi itu atau seperti di Amerika ada President's Club gitu.
Nah, apakah ini cuma ajang kumpul-kumpul, omon-omon, sebagai forum silaturahmi, apa segala macam.
Kalau untuk tentang idenya ya perlu dielaborasi lah.
Bagaimana sih konsep itu kan gitu ya.
Apa yang dimaksud dengan Presiden Club tadi itu.
Nah, tentu kalau untuk melakukan, memberikan, kalau dimintakan.
Ya, oleh Pak Prabowo kepada Bu Megawati gitu ya.
Pandangan tentang visi kebangsaan dan lain hal.
Tentang demokrasi, tentang konstitusi dan lain lain.
Tentu itu akan pasti diberikan.
Pemikiran-pemikiran, sumbangsi ide apa segala macam.
Nah, namun yang perlu kita sampaikan adalah.
Pertama, kalau tadi menyangkut tentang kesinambungan pembangunan.
Kan kita sudah punya yang disebut RPJMN.
Untuk melanjutkan kesinambungan dari pemerintahan ke masa pemerintahan sebelumnya.
Nah, kemudian tentu dalam menempatkan konteks komunikasi ya.
Komunikasi ini kan ya harus dilandasi satu ketulusan, kejujuran begitu ya.
Nah, kemudian bukan hanya sekedar gimmick gimmick yang penuh kepalsuan apa segala.
Perlu dielaborasi panjang lah ya.
Artinya ketika membayangkan Presiden Club ini seperti The President's Club di Amerika.
Ya, atau kalau konteks komunikasi ya.
Antara Bu Mega dan Pak Prabowo menurut saya nggak ada hambatan lah.
Pak Made, kalau tadi disebutkan bahwa ini adalah untuk minta saran, kesinambungan pembangunan.
Kalau Anda sendiri melihat ada apa ini di balik ini?
Ataukah mungkin Pak Prabowo ingin membuat tidak ada yang dominan nantinya?
Secara konseptual saya kira saya sepakat dengan Bang Masinton.
Itu belum jelas sebenarnya ini.
Tetapi secara politik itu mungkin akan sulit sekali diwujudkan.
Banyak orang di Indonesia mengatakan bahwa ini seperti meniru di Amerika.
Amerika tidak pernah ada yang namanya presidential club itu.
Orang seperti George Bush tidak akan pernah bisa bicara dengan Barack Obama.
Itu presidential clubs untuk kartu kredit ada.
Tapi kalau Presidential Club untuk memberi kandidat sekretaris.
Dua partai di Amerika itu, Demokrat dan Republikan, itu sangat berbeda.
Satu konservatif, satu liberal.
Dan salah satu siapa yang menang dia yang akan mengerjakan kebijakan.
Yang paling utama, saya kira yang paling penting yang kita mungkin bisa belajar dari politik Amerika adalah.
Ada orang yang di luar yang punya visi berbeda.
Nah ini yang kita, saya nggak tahu apakah Pak Prabowo bisa mengidealkan apa namanya orang yang punya visi berbeda.
Saya mengharapkan sebagai seorang pengamat politik.
Saya mengharapkan bahwa PDIP berada di luar pemerintahan lah.
Berikan visi yang lain gitu ya.
Check and balances ini untuk kemajuan kita.
Tidak semua kita harus sama gitu ya.
Saya ketawa, benar benar ketawa dengan tanggapan Pak Jokowi.
Berkumpul 2 hari sekali gitu ya.
Bu Mega yang nggak pernah ngomong dengan Pak SBY harus ketemu 2 hari sekali.
Kalau ini sulit untuk dibayangkan atau bisa terjadi, bagaimana kemudian merealisasikan ini?
Kita akan ulas lagi usai jeda berikut ini, tetaplah di Kompas Petang.
Dulu. Bung Habiburokhman, tadi disebut oleh Pak Made bahwa ini sulit untuk diwujudkan. Bu Mega, Pak Prabowo, Pak SBY.
10 tahun tidak bicara. Sekarang hubungan Bu

Sampaikan bahwa ya memang dalam konteks substansi tentu tidak akan mungkin sama.
Tapi hal yang mirip mirip ya yang disebut setidaknya dalam konteks istilah ada juga di negara negara lain.
Lalu soal format demokrasi di Amerika dengan di Indonesia, ya menurut saya juga nggak bisa juga kita cangkokkan.
Kalau di sana misalnya Demokrat dengan Republik saling serang ya, tapi kita apakah harus seperti itu?
Gitu kan ya. Enggak juga gitu loh. Kita bahkan menurut saya bisa lebih cair.
Dengan kultur kita, kita bisa lebih saya termasuk dalam konteks tadi kan, oh nggak mungkin.
Dengan Pak SBY nggak pernah ketemu ya, apalagi sekarang dengan Pak Jokowi juga demikian.
Yang seperti ini kan menurut kita kan harus kita cari solusi.
Karena bagaimanapun itu adalah tokoh tokoh bangsa yang punya sebetulnya banyak sekali potensi.
Prabowo kemudian bisa menyatukan ini?
Saya sendiri adalah orang yang bisa menyaksikan Pak Prabowo punya keterampilan ya, punya skill.
Untuk menyatukan orang orang yang berbeda satu sama lain.
Seperti kami di contoh kecilnya misalnya di Partai Gerindra.
Terdiri dari berbagai macam latar belakang orang dengan latar belakang yang berbeda.
Kayak kami aktivis pro demokrasi bisa berkumpul dengan mantan mantan prajurit Kopassus.
Bisa sama sama dengan kesadaran yang sama akhirnya membuat satu partai yang sekarang cukup besar.
Pak Prabowo dengan Bu Mega juga sampai dengan saat ini kan belum bertemu gitu.
Jadi bagaimana optimisme ini dijaga?
Tentu ketika bicara soal bangsa dan negara, saya yakin ya.
Saya yakin tokoh tokoh kita ini akan mengesampingkan ego masing masing ya.
Pertemuan Pak Prabowo dengan Bu Mega, saya pikir tinggal menunggu waktu saja.
Karena nggak ada hambatan apa pun dalam konteks psikologis, dalam konteks hukum juga sudah selesai semua.
Ya, tinggal menunggu waktu dan kita punya waktu yang cukup lama sampai dengan 20 Oktober nanti.
Pelantikan pun masih ada waktu nanti penyusunan kabinet dan lain sebagainya.
Saya pikir kita optimis saja ke depan ya.
Kita jangan justru kita manas manasin tokoh tokoh bangsa yang memang sudah lama nggak ketemu malah kita panas panasin untuk tidak saling bertemu.
Itu nggak ada urusannya dengan demokrasi ya.
Habib mungkin bisa bertahan dulu sebentar, Bung Habib.
Bung Masinton, Anda sebenarnya menginginkan detail yang seperti apa yang Anda butuhkan begitu soal Presidential Club ini?
Iya, kan kalau merujuk referensinya di Amerika apa segala macam tadi sudah disampaikan Pak Made, beliau yang pernah di sana gitu ya.
Dan mengamatin politik di Amerika, terutama antar presiden yang menjabat dan yang sebelumnya begitu.
Maka kan kita perlu tahu elaborasinya seperti apa.
Apakah ini hanya cuma gimmick atau hanya apa ya kalau ajang kumpul kumpul omon omon begitu ya.
Nah, yang utamanya adalah ya kalau umpama Pak Prabowo umpama begitu ya setelah sebagai presiden nantinya secara definitif.
Beliau umpama pengen minta saran atau meminta pendapat atau ingin berdiskusi dengan Bu Mega secara personal begitu ya.
Ya pastilah diberikan sumbang saran apa segala macam.
Harus ketemu, duduk bersama sama.
Ini kan selalu dikesankan kalau udah duduk bersama itu persoalan bangsa ini selesai, kan tidak.
Duduk bersama ini kan harus dengan satu kejujuran, ketulusan, ya.
Nah, itu tadi yang saya katakan.
Nah, kalau kemudian terkait dengan, oh ini kita butuh rekonsiliasi, yang rekonsiliasi apa?
Rekonsiliasi itu ada yang bersalah, kan begitu.
Ada yang pengakuan bersalah.
Nah, kalau kita merekonsiliasi yang salah siapa?
Ada nggak yang mengaku bersalah?
Nah, kalau kita lihat fenomena belakangan apa segala macam kan, kalau kita bicara tentang bangsa ini, menurut saya jauh lebih.
Tidak perlu presidensial club begitu ya kalau menurut Anda ya?
Saya bukan menyatakan tidak perlu, kita menghargai idenya dan perlu dielaborasi, gitu loh.
Pak Made, begini, kalau tadi dikatakan kan misalnya kalau kita bicara bahwa ini untuk pembangunan ke depan.
Ada saran yang dibutuhkan dari presiden-presiden atau tokoh-tokoh bangsa sebelumnya begitu.
Anda sendiri melihat perlu sampai membuat presidensial club itu?
Kalau untuk degree of civility, untuk menunjukkan keadaban.
Ya bahwa kita oke lah di tingkat elit kita akur.
Saya tidak keberatan sama sekali.
Tapi untuk pembangunan dan lain sebagainya.
Itu tanggung jawabnya Pak Prabowo.
Beliau akan melaksanakan pandangan pandangan strategis.
Beliaulah yang akan dipakai gitu ya.
Minta saran misalnya kan tidak apa-apa.
Minta saran kan.
Orang yang berasal dari latar belakang.
Kita berhadapan dengan politik di sini.
Dan Pak Prabowo yang akan menjadi presiden.
Pak Prabowo yang akan diminta akuntabilitasnya.
Ini mungkin bentuk Prabowo ingin
Membuat tidak ada tokoh politik yang dominan.
Kemudian juga kalau tadi disebut Habibur Rahman bahwa untuk merekatkan kembali tokoh-tokoh bangsa.
Yang merekatkan politik itu kepentingan, mbak.
Jadi ya kalau menurut saya apa namanya.
Jadi kita tidak perlu semua sama.
Kan kita mengakui perbedaan itu juga penting.
Anda membaca ini trik Prabowo untuk rekonsiliasi atau bagaimana?
Ini cuman kalau menurut saya ini trik, bukan trik ya.
Tetapi mungkin kehendak Pak Prabowo untuk menunjukkan kepada rakyat.
Tapi kan sebenarnya kita juga oke-oke aja.
Pemilu ini pemilu yang paling kalem kok.
Bahkan ada peneliti dari Australia mengatakan yang.
Yang mengemuka dalam pemilu kali ini itu adalah toxic positivity.
Bahasa bahasanya anak Gen Z gitu ya.
Tapi sebenarnya toxic banget gitu ya.
Kalau kita mau jujur ya itu yang terjadi.
Apakah itu dalam kerangka ini ya kita juga tidak tahu.
Dan saya juga sebagai pengamat politik saya melihat bahwa.
Sesuatu yang tidak real sama sekali.
Tapi terus kemudian dijadikan pembicaraan yang hebat.
Ya secara politik sebenarnya tidak real.
Apakah sebenarnya ini toksiknya kita juga tidak tahu.
Bu Masinton, kalau Anda melihat.
Dengan sosok seorang Prabowo Subianto.
Bisakah kemudian melakukan rekonsiliasi ini?
Mempertemukan semua mantan presiden ini?
Kalau dengan Pak Prabowo mungkin nggak ada masalah ya.
Baik secara psikologi dan lain lain gitu ya.
Tapi kalau sama Pak SBY.
Bu Mega nggak pernah menghindar itu.
Untuk ketemu dalam forum-forum formal apa.
Kepiawaian dan kemampuan Pak Prabowo.
Dengan niatannya untuk berkumpul itu ya kita hormati.
Dalam bentuk yang intensif bisa ketemu.
Antar presiden presiden yang menjabat.
Masing-masing juga akan punya kesibukan dan lain lain.
Bahwa kalau Pak Prabowo.
Selalu berkontribusi dalam kebaikan.
Dan juga terima kasih Pak Made Supriyatno, pengamat politik.
Sebelumnya juga tadi Bung Habibur Rahman.
Atau berbagi pandangan di Kompas Petang.